Dalam perayaan hari ulang tahun PT Pos Indonesia yang ke-2.
PT Pos Indonesia berkomitmen untuk terus bertransformasi dan berinovasi.
Di antaranya adalah bekerja sama dengan Lembaga Kebijakan Pengadaan Barang dan Jasa Pemerintah.
Sehingga produk layanan jasa kurir dan logistik PT Pos Indonesia telah tayang di e-katalog nasional.
PT Pos Indonesia merayakan hari ulang tahun ke-276 pada Jumat 26 Agustus pagi.
Perayaan ulang tahun PT Pos Indonesia digelar di kantor pusat di Jalan Cilaki, Kota Bandung.
Tema yang diusung pada perayaan ulang tahun ini ialah Pos Indonesia untuk 276 tahun ke depan.
Secara filosofis, tema ini bermakna bahwa perusahaan ingin menjadikan masa lalu sebagai pelajaran berharga.
Dan meletakkan pondasi yang kokoh untuk menjalani masa depan.
Perayaan hari ulang tahun PT Pos Indonesia ke-276 diawali dengan apel yang diikuti oleh jajaran direksi dan sejumlah karyawan.
Dalam sambutannya, Direktur PT Pos Indonesia, Faizal Rohmat Jumadi mengatakan,
Ada dua program strategis yang dijalankan PT Pos Indonesia saat ini.
Yakni program transformasi dan program inovasi.
Kedua program itu meliputi empat portofolio bisnis utama perusahaan.
Yakni portofolio jasa keuangan, kurir, logistik, dan properti.
Transformation program ada 7, innovation program juga ada 7.
Tujuh transformasi program membuat Pos Indonesia relevan hari ini.
Perubahan yang kita lakukan semua ditransformasi agar kita relevan hari ini. Innovation.
Tujuh innovation program yang kita lakukan membuat Pos Indonesia tetap relevan di masa depan.
Saya rasa itulah makna dari ulang tahun 200.
Selanjutnya sebagai bentuk implementasi,
Bertepatan dengan hari ulang tahun PT Pos Indonesia ke-200.
Produk layanan jasa kurir dan logistik PT Pos Indonesia juga telah tayang di e-katalog nasional.
Bekerja sama dengan Lembaga Kebijakan Pengadaan Barang dan Jasa Pemerintah LKPP.
E-Katalog merupakan aplikasi belanja online yang dikembangkan oleh LKPP.
Targetnya, dua produk Pos Indonesia yang akan tayang adalah Pos Kilat Khusus.
Sebanyak 363.310 rute. Bang Mawar betul? Diperankan
Sebanyak 6.600.
615 rute yang tersebar ke seluruh kota kabupaten di Indonesia.
Presiden hampir setiap minggu ngecek implementasinya seperti apa.
Karena targetnya sedikitnya 400 triliun ini belanja untuk pengadaan dalam negeri.
Nah, PT Pos ini menjadi salah satu bagian dari inovasi yang kita dekati.
Karena sekarang ini kita tidak bisa dipisahkan dengan pengiriman barang dan jasa.
Nah, PT Pos tentu perlu melakukan langkah-langkah baru.
Dan bersama LKPP ini merupakan bagian dari inovasi.
Untuk mendorong percepatan.
Termasuk belanja pemerintah menggunakan katalog pemerintah, pengiriman barangnya lewat PT Pos.
Peresmian 27.600 pos aja drop point juga menjadi rangkaian lain.
Dalam puncak peringatan ke-276 PT Pos Indonesia.
Pos Aja Drop Point merupakan titik atau lokasi yang digunakan.
Sebagai tempat dikumpulkannya kiriman. Nah.
Baik paket atau logistik dari layanan Pos Aja.
Pos Aja Drop Point hadir agar layanan kurir dan logistik Pos Indonesia lebih dekat dengan pelaku.
hal ini merupakan titik yang digunakan untuk menggabungkan peserta
Bentuk komitmen Pos Indonesia dalam memberi pelayanan terbaik bagi masyarakat Indonesia.